Mahmud, kalau kamu mau lebih banyak lagi korannya kejual, kamu ikut aja sama bisnya.
Nanti kamu ikut lagi sama bis yang arah ke sini.
Kejauhan, Kang. Bisa-bisa nanti gua nggak kuat puasa.
Tadi katanya mau koran kamu laku lebih banyak. Sekarang ikutin aja semua caranya.
Biar kamu bisa kursus setir mobil, ya kan?
Din, lu ngapain berdiri aja? Duduk.
Put, nyak tinggal ke belakang dulu ya.
Bang Udin sehat?
Kok Bang Udin gak nanyain kabar emput?
Anu, Det, saya lagi pusing. Belum Lebaran. Istri saya udah minta ini, minta itu.
Bini lu minta apaan?
Tadi bilang minta dibeliin baju gamis. Padahal kemarin udah minta mukena, minta kerudung, minta baju.
Bro, kalau bini lu pengen dandan,
Emang kenapa sih? Kan buat lo juga.
Istri saya dandan buat saya.
Kamu turun dulu deh.
3 liter aja.
Bapak udah
Bapak udah berubah pikiran?
Berubah pikiran gimana?
Iya, beliin ibu baju gamis toh, Pak.
Emangnya ibu beli baju gamis buat apa?
Yo, biar bapak seneng gitu loh.
Oh, buat bapak seneng toh.
Lah iya toh, Pak.
Ya bapak lah yang dibikin seneng.
Iya, siapa maneh toh, Pak, yang dibikin seneng?
Pak itu aneh.
Pak, aku juga beliin baju lebaran ya, Pak.
Kakak kok lama?
Iya nih, Mas Purnya mampir-mampir terus.
Kok gue disalahin?
Ya udah, gak apa-apa.
Yaudah, kalau gitu gue permisi dulu ya.
Nggak mau dibayar?
Iya, Nyak, nggak apa-apa.
Si Udin pasti seneng tau lo datang.
Tadi pagi Emput bikinin puding buat Bang Udin.
Nya ngapain ke sini?
Bukannya elu yang nanya.
Mestinya nyak yang nanya.
Hanya nanyanya jangan dibalik-balik.
Bikin pusing aja.
Kan belum maghrib.
Ada emput di rumah.
Udin mau ke parkiran dulunya.
Emangnya kamu gak capek, Mot?
Jualan koran keliling.
Kalau capek kenapa masih keliling atuh, Mot?
Kan udah punya lapak.
Harus banyak tuh.
Gak cukup Bukalapak.
Saya ke lampu merah.
Buat nyari pembelian naik bis, Kang.
Kalau kamu mau lebih banyak lagi korannya kejual.
Kamu ikut lagi sama bis yang arah ke sini.
Nanti gue gak kuat puasa.
Tadi katanya mau koran kamu laku lebih banyak.
Sekarang ikutin aja semua caranya.
Biar kamu bisa kursus setir mobil.
Lu ngapain berdiri aja?
Nyak tinggal ke belakang dulu ya.
Bang Udin sehat?
Kok Bang Udin nggak nanyain kabar Emput?
Alhamdulillah sehat, Bang.
Ini masih bisa tersenyum.
Ah, ojek, Neng. Iya, Bang. Ke mana? Ke Gang 8. Ayo. Jak.
Ya, gue mau tanya-tanya aja dah.
Kagak sholat juhur dulu, be.
Ntar aja sekalian di masjid.
Puasa meriksa gigi.
Ya kalau cuma periksa sama tambal mah.
Bang Udin suka puding.
Katanya Bang Udin suka puding.
Nyak kagak tahu.
Emput tanya nyak dulu ya.
Iya, tadi Emput bawain puding buat Bang Udin.
Mau ke mana, Bang?
Oh iya, nggak apa-apa, Bang Udin kerja lagi aja.
Ulu ulu, Babe mau ke mana?
Gue lagi nunggu si Ojak.
Kagak, gue cuma susah kalau makan deh.
Kagak ada giginya.